Cuma ada 8 juta?
Gak tahu, Pak Kamtib.
Pasti kamu sudah bagi.
Di rekening kamu jumlahnya ada 10 juta lebih.
Berarti di antara uang ini.
Pasti ada uang THR.
Kita cetak aja buku tabungan.
Biar ketahuan dari mana uang itu berasal.
Lagian itu mah uang lama.
Bisnis kita berdua.
Keluarkan kartu ATM kalian.
Punya tanah, Dang. Gadein aja tanah kamu. Betul, betul, betul, betul. Ide kamu bagus sekali.
Iko juga tidak akan tahu, Dang, kalau kamu jual tanah.
Yang namanya digade, surat tanahnya kan jadi jaminan.
Kayak nggak tahu istri-istri kita aja.
Surat motor aja diperiksa.
Tabungan mesti di print.
Apalagi surat tanah.
Kalau tanah saya gede, ya pasti ketahuan atuh.
Orang beli peniti aja istri kita tahu.
Nah, Kang Dadang pinjam uang aja, Kang.
Doi, pinjamnya 1 juta, bayarnya juga 100 juta.
Habis dong harta saya.
Ayo dong kalian pikirin dong, ini temennya lagi susah juga malah diem aja.
Ini juga lagi mikirin dong.
Aduh, apa lagi ya?
Ini sudah jam berapa?
Boro-boro kamu mau nyiapin bukaan buat Edward, nyuci aja belum.
Sebentar lagi asar.
Kalian bertiga sudah sholat juhur?
Kum, saya pulang duluan ya, Kum.
Salah.
Jari kelingking kakinya nendang kaki lemari, Mak.
Mak, saya masuk ke dalamnya.
Sudah matang takjilnya?
Belum mateng, Mang, sebentar lagi.
Cepet banget datangnya.
Kan Teh Entin yang suruh saya lebih cepat datang.
Iya, Mang, tapi ini kan masih siang.
Kalau Mang Apip mangkal juga belum ada yang beli.
Nggak apa-apa, Teh. Siapa tahu rezeki orang-orang pada belanja takjil lebih cepat.
Teh, kalau bisa bawa takjilnya dibanyakin ya.
Iya, Mang. Mang Apip semangat banget.
Iya atuh Teh, saya harus rajin dagang.
Tahun ini mah nggak ada THR.
Astagfirullah, yang dihipnotis kemarin?
Kasian ya Kang Dadang.
Kita atuh yang kasihan teh, nggak dapet THR.
Kang Dadang mah uangnya banyak.
Ya udah, tunggu sebentar ya, Mang.
Mana yang 2 jutanya? Kenapa cuma ada 8 juta?
Gak tahu, Pak Kamtib. Pasti kamu.

Berarti di antara uang ini.
Pasti ada uang THR.
Kita cetak aja buku tabungan.
Biar ketahuan dari mana uang itu berasal.
Lagian itu mah uang lama.
Bisnis kita berdua.
Saya mah nggak tahu, Pak Kamtib, jumlah uang saya berapa.
Semuanya tadi diurus Kang Idan.
Berarti kamu milih cara yang sulit.
Kalau kamu tidak mau ngaku,
Saya akan jebloskan kalian ke penjara dalam waktu yang lama.
Demi Allah, Pak Kamtib.
Ini bulan puasa.
Lagian nggak mungkin atuh.
Idan nyuri uang duafa.
Kita harus minta pertanggungjawaban Kang Dadang.
Kang Dadang! Kang Dadang keluar! Keluar!
Kang Dadang keluar.
Kang Dadang keluar. Keluar.
Keluar.
Kang Dadang keluar.
Itu Kang Dadang.
Kang Dadang itu ayo kejar.
Itu ayo.
Ayo.
Pak, ada apa?
Kalau Idan sudah berani bersumpah dengan nama Allah.
Berarti Idan sudah bisa dipercaya.
Ada dua ATM di Ciraos.
Target berikutnya pasti ATM kedua.
Saya di demo sama warga, dikejar-kejar saya.
Tolong ganti uang yang 10 juta itu ya, Kum ya.
Terus saya ke mana lagi, Kum?
Terus saya mesti gimana atuh?
Saya nginep tempat kamu dulu ya.
Nanti kalau ada yang nanya, bilang gak ada gitu nya.
masuk masuk masuk
angkat sih akunnya
Sih akunnya.
Bukain pintunya, Kum.
Ku.
Kang Idoi, lihat Kang Dadang.
Kalau mau cari Kang Dadang ke rumahnya aja, Jang.
Tadi pakai motor.
Hah?
Kang Dadang kabur.
Aduh, bukan begitu.
Ya udah, makasih Kang Idoi.
Kita cari ke rumah Akum aja.
Gak mungkin dia ke sana.
Tadi saya lihat arahnya ke sana.
Tadi ada apa rame-rame di luar?
Orang-orang rame lari dari rumah Dadang.
Ngejar siapa nggak tahu.
Dari rumah Dadang, Mak.
Dari tadi saya tidak lihat dia.
Tidak tahu, Pak Ustadz RW.